Kalau di sini mau cari sarapan di mana ya?
Mau sarapan bubur kacang hijau?
Pak, Iyo pamit ke rumah emak dulu ya.
Mau bantu bantu emak.
Iya, mau nemenin emak ke pasar.
Udah mau jalan, Mak?
Ya yuk, berangkat sekarang.
Kontrak di sini ya?
Panggil aja gua Haji Murad.
Ini tadinya kontrakan mantan gua.
Saya belum ada kembaliannya.
Tukerin aja dulu, Bu.
Ya, saya mau belanja bulanan.
Makanya saya bayar ojek dulu.
Nanti keburu habis uangnya.
Ya udah deh, Bu.
Udah jam segini lu belum berangkat.
Ini kong suruh papa bantuin.
Udah jam berapa nih?
Ngapain lu nyuruh anak lu bantuin beresin gerobak?
Bentar doang, Be.
Kalau beresin gitu doang, gue juga bisa.
Iya be, ini juga mau kelar.
Lu kalau dialogin jawab aja ya.
Si Bobby kan udah mesti jalan sekolah.
Kamu kenapa senyum-senyum?
Udah sana berangkat sekolah.
Jamblang.
lu udah dapet penumpang belum
Tapi penumpangnya ngasih duit 100.000.
Jam segini mana ada kembaliannya.
Gue bilang aja, Mbak.
Ntar aja kalau ketemu lagi baru bayar.
Eh, lu Bob, berangkat.
Lu kagak kesiangan jalan jam segini?
Ya, kalau jalannya pelan kayak gini pasti kesiangan sih.
Udah, sana duluan nih.
Udah, saya duluan ya Pak Haji.
Entis, angkat hulu.
Hah?
Entis rangkat ojek.
Kamu teh kenapa, Tis?
Ya udah berangkat aja atuh sana, hati-hati ya.
Itu hidung hapa hada holi.
Udah berangkat sana, jangan banyak bicara.
Nanti makin sakit lagi ah.
Kalau di sini mencari sarapan di mana ya?
Mau sarapan bubur kacang hijau?
Kayaknya hidup lu emang lagi pahit.
Laki lu udah berangkat?
Sampun, Be. Nggak lama Babe berangkat.
Bang Deddy juga berangkat.
Wonten napa toh, Be?
Bang, beli bubur.
Beli buburnya setengahan dua dibungkus.
Setengahan dua dibungkus.
Kenapa nggak beli satu aja?
Nanti di rumah baru dibagi dua.
Gak mau ah, orang disuruhnya belinya 1:30.
Ini jatah gua.
Rawa Bebek 9 Mas ya.
Tukang buburnya udah berangkat.
Lu masih mau sarapan ya?
Makasih be, nggak usah.
Biar nanti Laras cari sendiri sarapannya ya, Be.
Gitu ya. Pur, kamu udah dapet penumpang belum?
Kamu udah dapet penumpang belum?
Kamu hari hagi udah dapat numpang belum?
Huno, Purnomo.
Emang kopi gua segitu kagak enaknya lu kagak colek-colek?
Kopi gua lu anggurin.